Harga telur ayam di tingkat peternak sejak Agustus hingga September 2021 masih mengalami penurunan.
Dari Rp20.000 menjadi Rp15.000 per kilogram. Sementara di pasaran harga ayam ras ini di angka
Rupiah per kilogram. Kondisi ini membuat para peternak ayam petelur di Desa Pelabuhan, Kecamatan
Mantup, Kabupaten Lamongan membebaskan warga sekitar untuk memanen sendiri di kandang secara gratis.
Untuk bisa dibawa pulang. Ibu-ibu yang mendapatkan informasi telur gratis dengan antusias berdatangan.
Ke kandang ayam petelur. Setelah diberi kantong plastik, belasan ibu-ibu ini penuh sukacita panen.
Telur gratis di kandang milik peternak ayam petelur. Namun meski dibebaskan panen sendiri,
Ibu-ibu ini hanya dibatasi masing-masing mengambil sebanyak 1 kilogram untuk dibawa pulang. Ibu-ibu.
Ini mengaku senang dapat telur gratis daripada membeli di pasaran yang harganya masih mencapai
Sementara itu Junet, salah seorang peternak di Desa Pelabuhan, Kecamatan Mantup, Kabupaten
Lamongan ini menuturkan dirinya sengaja menyedekahkan telur ayamnya ke warga daripada
Dijual ke tengkulak yang harga jualnya turun bebas di angka Rp15.000. Langkah ini dilakukan karena hasil penjualan telur sudah
Cukup digunakan untuk membeli pakan yang harganya terus naik.
Peternak ayam petelur di Kabupaten Lamongan saat ini hanya bisa berharap pemerintah segera turun tangan.
Untuk kembali menstabilkan harga telur ayam ini agar para peternak ayam tidak semakin merugi dan
Miftahul Arif, Lamongan, Jawa Timur.